Memasuki hari kelima setelah Lebaran, Saudara, jalur selatan Tasikmalaya, Jawa Barat mengalami kemacetan panjang hingga mencapai belasan kilometer.
Meski sudah dilakukan pengalihan arus sejak siang hari, namun kemacetan di jalur Gentong sampai dengan malam ini masih belum bisa terurai.
Kemacetan di jalur Gentong Tasikmalaya, Jawa Barat terjadi sejak siang hari kemarin sampai dengan malam hari tadi, Saudara, hingga mencapai belasan kilometer.
Dari pantauan hingga malam hari tadi, kemacetan masih belum bisa terurai meskipun pihak kepolisian sudah melakukan pengalihan arus dengan jalur dari arah timur ke barat menuju Simpang 5 Indihiang via Singaparna dan Ciawi Singaparna via Garut.
Selain arus balik Lebaran, kemacetan juga disebabkan oleh banyaknya warga yang pulang usai berlibur di sejumlah tempat wisata seperti Pangandaran dan Cipatujah, Tasikmalaya.
Tak hanya itu, kemacetan di jalur Gentong juga diperparah oleh banyak.
Banyaknya kendaraan arus balik yang mogok di Tanjakan Gentong.